Ini membuka rasa percaya diri.
Indonesia telah mengajukan diri sebagai calon tuan rumah Olimpiade 2000.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo saat memimpin rapat terbatas virtual.
Dengan membahas topik rencana pencalonan Indonesia sebagai tuan rumah Olimpiade 2032.
Dari Istana Merdeka, Jakarta, Rabu pagi.
Kepala negara mengatakan.
Mendaftar sebagai tuan rumah Olimpiade 2032 merupakan salah satu cara menaikkan citra Indonesia.
Sekaligus sebagai momentum menata berbagai infrastruktur.
Termasuk infrastruktur keolahragaan dan prestasi atlet.
Presiden juga meminta kepada para menteri terkait agar roadmap.
Atau alur rencana pencalonan Indonesia sebagai tuan rumah Olimpiade 2032 direncanakan dengan matang. Jadi Fauzi
Mendaftar sebagai calon tuan rumah Olimpiade.
Indonesia akan bersaing dengan Australia, Jerman,
Unifikasi Korea, Qatar, Republik Rakyat Tiongkok, dan India.
Olimpiade bukan lagi untuk menunjukkan gebiar kemewahan.
Tetapi sejauh mana kreativitas, inovasi itu bisa dilakukan dalam.
Mengimplementasikan norma baru yang diharapkan lebih hemat biaya dan lebih sederhana.
Sementara walau telah mengajukan diri sebagai tuan rumah Olimpiade 2032,
Saat ini pemerintah belum memutuskan daerah mana di tanah air.
Yang akan menjadi lokasi penyelenggaraan kompetisi olahraga terbesar di dunia.
Dengan melibatkan peserta lebih dari 200 negara tersebut.
Kemudian tentang tempat, tentu kita belum bicara sampai ke sana ya.
Karena kita konsentrasi seperti yang saya sampaikan tadi.
Kita konsentrasi untuk biddingnya dulu, untuk bagaimana kita bisa ditetapkan sebagai tuan rumah.
Menpora menyinggung kondisi perekonomian dunia yang saat ini lemah akibat pandemi.
Namun dirinya berharap 12 tahun ke depan saat Olimpiade siap digelar.
Kondisi perekonomian dunia telah pulih.
Jika Indonesia terpilih sebagai tuan rumah Olimpiade 2030.
Maka sejarah akan mencatat untuk pertama kalinya.
Olimpiade diselenggarakan di kawasan Asia Tenggara.